Warga Jalan Deli Serdang, Kecamatan Koja, Jakarta Utara.
Dikejutkan adanya kobaran api yang membakar tempat tinggalnya Selasa petang.
Bangunan semi permanen serta banyaknya material kayu.
Membuat api cepat merambat ke bangunan lainnya.
Berbekal alat seadanya, warga berupaya memadamkan api.
Serta menyelamatkan harta bendanya dari kobaran api.
Akses jalan yang sempit dan sumber air yang terbatas.
Menyulitkan petugas pemadam kebakaran menuju lokasi untuk menjinakkan api.
Sekitar 37 rumah terbakar dalam musibah ini.
Akibatnya 67 kepala keluarga dan 400 jiwa.
harus kehilangan penyelidikan
Sementara itu, polisi telah mengamankan.
Satu terduga pelaku pembakaran berinisial C.
Pelaku yang merupakan ODGJ diketahui sengaja membakar gorden rumahnya.
Lalu menyebar ke rumah lainnya.
Awal kejadian adalah rumahnya Pak Chandra.
Rumahnya Pak Chandra itu diperkirakan sekitar umur 32 tahun.
Dan memang Chandra ini menurut keterangan masyarakat.
Bahwa itu sering.
Melakukan omongan kepada orang tuanya.
Atau pengancaman kepada orang tuanya.
Bahwa rumah ini akan saya bakar.
Untuk sementara para korban kebakaran ditampung.
Di RPTRA Sindang Raya yang tidak jauh dari lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran ini.
Kini kasusnya masih ditangani Polsek Koja, Jakarta Utara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.